Beberapa ramalan muncul di tahun ini.
Salah satunya diberikan oleh suhu Teco Tuan.
Sesepuh Wihara Avalokiteswara.
Yang berada di kawasan Gunung Kalong, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Suhu Tecutuan meramalkan tahun tikus logam akan memberikan perubahan lebih baik untuk manusia.
Hanya saja manusia diharapkan dapat mengendalikan emosinya.
Terkait warna, Suhu Tuan menyebut ada empat warna yang membawa keberuntungan.
Yakni hitam, ungu, biru, dan hijau.
Warna ini dapat menetralisir aura negatif bagi mereka yang lahir di tahun tikus dan kelinci.
Karena itu menurutkan shio ya.
Sio ini juga ada yang dikatakan ciong.
Untuk tahun ini kan yang ciong itu seperti tikus dengan kuda itu ciong besar.
Nah, untuk ayam dan kelinci itu ciong kecil.
Tapi kita nggak usah terpancang itu, yang tentu kita dalam hal tiap harinya semangat untuk kita bekerja.
Bagi warga Tionghoa, ramalan bisa dilakukan setiap saat dengan sebuah permainan bernama Ciamsi.
Yang biasa dilakukan setelah sembahyang di kelenteng.
Tim Liputan, CNN.

Gak usah langsung lama-lama kita tunggu.
Langsung saja kita dengarkan prediksi serta karakteristik di tahun tikus logam ini.
Betul, karena sudah hadir nih bersama kami.
Analis Feng Shui Master Xiang Yi di studio CNN Indonesia.
Terima kasih sudah di sini.
Peruntungannya seperti apa ya.
Kalau tadi kan kita lihat nih bahwa biasanya memang di Imlek ini.
Tahun yang baru akan berbeda nih katanya peruntungannya ya.
Ada yang ciong, ada yang beruntung.
apa jadi pengennya
jadi pengen tahu siapa tahu nih kita yang beruntung kan
Atau jangan-jangan yang ciong jadi takut.
Pada dasarnya semua orang itu beruntung.
Cuma setiap tahun baru itu dikeluarkan sebuah permainan untuk mengetahui ramalan shio namanya.
Namanya ramalan itu berarti belum tentu benar.
Jadi itu hanya dimunculkan supaya semua orang tuh punya harapan.
Kalau sebenarnya bagus itu bisa diharapkan lebih bagus.
Kalau sebenarnya jelek ya jangan diingat-ingat, jadi begitu ya.
Atau mungkin bisa jadi ada ini ya, usaha-usaha ekstra juga ya.
Siapa tahu jadi beruntung juga begitu.
Jadi pengingat juga buat kita sebenarnya ya.
Untuk berbuat motivasi diri. Memotivasi diri.
Jadi seperti itu.
Jadi shio itu hanya permainan ya.
Untuk mengetahui orang per orang itu dibutuhkan data perorangannya.
Mulai dari tahunnya, tanggalnya.
tanggalnya itu bergantung dengan tahun bulan sama tanggal
ditambah dengan jam lahir
jadi dari empat pilar itu diterjemahkan jadi satu pilar bardziej entah dari beberapa pilar tiga pilar tiga pilar tiga pilar itu berganti buat kita berganti tuh
Jadi dari empat pilar itu diterjemahkan jadi satu format.
diterjemahkan jadi satu format
Format itu bisa disebut hasta aksara ataupun format bentuk lain.
Tujuannya untuk analisis perorangan.
Nah, itu akurat sekali.
Kalau dari cium itu ya cuma gamblang aja.
Oke, sebenarnya kalau secara garis besar gitu tikus logam ini seperti apa nantinya?
Tikus logam ya, kalau kita berpatu pada tikusnya nggak ada yang bagusnya ya.
Bahkan kalau berlari lewat jalan aja orang ngejar gitu.
Jadi tidak pada tikusnya.
Cuma tikus, yang namanya tikus, kerbau, macan, dan lain-lain.
Ini dimunculkan untuk mengingat tahun saja.
Bahwa tahun tikus itu adalah tahun 2000.
Tahun kemudian 2032 itu juga tikus. Tikus.
Tahun yang lalu, 2008.
Itu juga tikus.
Jadi setiap 12 tahun sekali, tahunnya tikus.
Nah, tikus 2020 ini adalah satu tahun yang penuh dengan harapan.
Di coach yang baik ya.
Cuma tikus ini disebut tikus logam.
Karena logam kemudian menghidupkan air.
Tikus itu elemennya air.
Tikus melewatkan air ya.
Maka jadi ada air di bawah bangunan.
Nah, jadi logam itu kan satu bentuk blok.
Kemudian bawahnya itu ada air.
Itu satu gambaran apa?
Yang terjadi di tanggal 1 Januari yang lalu.
Kan terlalu renang jadinya.
Ya, sampai sekarang.
Kebanyakan air ya. Kebanyakan air tuh ya.
Jadi itu satu gambaran saja ya.
Tapi air itu sama dengan uang.
Karena air sama uang berarti tahun 2020 itu berlimpahan uang.
Indonesia terkena air berarti mendapat uang.
Indonesia diharapkan di 2020 adalah tahun yang bagus.
Jadi tak peduli terjadi apa yang terjadi di dunia.
Terjadi resesi kah atau terjadi apakah, yang penting ekonomi Indonesia tahun 2020 mantap.
Mudah-mudahan ya walaupun 2020 kemarin dibuka dengan banjir.
Tapi ke depannya berarti akan lebih baik.
Bagus ya. Bagus.
Jadi satu harapan yang bisa kita capai.
Kita bisa harapkan di tahun 2025.
Mudah-mudahan ya. Nah, tapi.
Tentunya tidak lengkap kalau kita tidak curhat.
Saya juga jadi pengen tahu dong kalau tadi Master sempat mengatakan bahwa kalau misalnya shio tahun itu secara general saja.
Cuma kalau untuk lebih.
Orang per orang.
Orang per orang.
Harus ini ya, harus memberikan tanggal.
Bulan, tahun, Jam. juga tahun.
Kalau saya kayak gimana nih peruntungannya?
Boleh kita akses ya.
Saya kebetulan punya satu apa namanya software.
Dari 2001 sampai sekarang.
Jadi udah cukup lama ini.
Orang-orang belum pakai komputer, saya udah pakai.

19 tahun ya. Nanti lama-lama ini master bikin ini.
Bikin dong aplikasinya, Mas.
Jadi kita bisa akses tiap tahun ya.
Bisa diakses di web saya.
Jadi siapa Anissa ya?
Nah, Anissa lahir kapan nih?
Nah, kalau ini saya sudah masukkan ke dalam software ya.
Maka diketahui bahwa Anda diwakili oleh logam besar.
Orang logam besar ini orang yang berani.
Orang yang kokoh ya.
Nah, orang yang kuat.
Jadi kalau misalnya apa yang Anda ingin lakukan.
Anda akan lakukan.
Itu ciri khas daripada logam besar ya.
Logam besar adalah orang yang berani terjang resiko.
Jadi apa pun yang Anda akan lakukan, Anda akan melakukannya.
Kemudian tanggal lahir Anda ini dekat dengan uang.
Dekat dengan uang.
Nah, ini artinya setiap tahun yang ada hubungan sama kayu.
Kayu itu adalah uangnya logam.
Jadi tahun macan, tahun kelinci pada umumnya tahun yang bagus.
Termasuk tahun 2019 yang lalu, itu tahun babi.
Babi itu ada kayunya.
Oleh sebab itu tahun yang bagus.
Dan tahun ini yang ada perubahan.
Ada perpindahan, perpindahan rumah, perpindahan peningkatan jabatan atau apa.
Nah, itu semuanya tuh ada bisa terjadi saja di 2019 yang lalu ya.
Dan tahun ini tahun yang oke oke.
Kalau mau tahu apa periode yang bagus ke depan ya.
Mulai dari 2028 selama 30 tahun adalah tahunnya Anissa.
2028 30 tahun. 30 tahun ke depan.
life begin at empat puluh ya
Terutama dari 2038 ke atas 20 tahun itu luar biasa.
Waduh, masa pensiun saya masa keemasan nanti. Mas Tan, kalau bahasa bangsa ini Saya ingat nih nanti nih. Wah.
Kalau bangsa Indonesia kan 17 Agustus 1945 jam 10.
Nah, itu gimana? Selain tadi ekonomi bahwa Indonesia di tahun ini akan bagus begitu.
Indonesia itu kalau kita pendekatannya adalah pada sio.
Berarti itu adalah sionya ayam.
Nah, Indonesia ke depan cukup bagus ya.
Kalau saya masukin ke software, Indonesia punya kemerdekaan, Hari Kemerdekaan Indonesia.
Nah, ini Hari Kemerdekaan Indonesia mewakili tanah.
Jadi Indonesia itu adalah tanah besar.
Ya kan pulau-pulau ya.
Air lebih banyak, jauh lebih banyak daripada pulau.
Kebetulan air itu dekat sama tanah. Sama tanah.
Karena tanah itu ada tanggul.
Hanya tanggul yang bisa mengarahkan aliran air itu ke tempat yang berguna.
Jadi hari kemerdekaan ini menguntungkan Indonesianya.
Karena dia itu adalah tanah besar.
Dan tahun ini adalah tahun yang bagus bagi Indonesia ya.
Perkembangan Indonesia, kemudian kredibilitas Indonesia, pengakuan terhadap Indonesia tahun 2020 akan meningkat.
Akan lebih bagus.
Wah, makin optimis nih ya ke depan.
Tapi kalau secara tradisional nih, saya pernah baca bahwa katanya shio tikus itu shio yang membuka banyak peluang.
Apakah benar seperti itu?
Nah, kalau misalnya ada masyarakat atau
Para penonton yang pengen investasi.
Itu apa yang harus diperhatikan?
Ya orang per orangnya dong ya.
Tapi kalau misalnya kita mau sekedar main-main ya.
Tahun ini termasuk yang bagus adalah tikus dan kuda termasuk bagus sebetulnya.
oh yang ciong itu tikus dan kuda ya
Dan kuda ya. Ciong, ya.
Walaupun dia ciong ya.
Tapi sebetulnya dia nggak ada masalah.
Justru bagus ya.
Kemudian macan sama kelinci juga bagus.
Di tahun ini ya.
Kemudian ayam ya lumayan.
Cukup bagus juga.
Kemudian yang katakan yang agak kurang bagus itu sepertinya adalah naga.
Tapi kembali kepada perorangan.
Nah, di perorangannya kalian nggak jelek.
Jadi kalau hanya untuk main-main ya.
Yang jelek itu ya nggak usah diingat.
Karena itu main-main kan.
Tapi kemudian suami saya.
Itu bisa nggak kalau gitu suami saya aja yang invest?
Saya mengatakan bahwa kamu suka pada macan, suka pada kelinci.
Kebetulan secara itu macan itu berarti bagus banget.
Berarti itu mendukung karir kamu.
Mendukung keberhasilan kamu.
Berarti suami itu tidak melarang-larang itu.
Itu mendukung.
Harus dari tanggal lahir kamunya sendiri.
Jadi kalau kamu tanggal lahir kamu mau dimasukin, saya bisa langsung tahu.
Naga itu bagus apa tidak.
Sekarang coba kita CNN deh.
CNN Indonesia nih, Master.
Cnn Indonesia kan lahir 15 Desember.
Agustus ya?
Itu di jam 9.
Ya, kita sih tetap harus optimis ya, meskipun ini ya.
Tapi Apa pun, mudah-mudahan sih kayak tadi tuh Indonesia ya, walaupun di awalnya banjir, tapi ke depannya katanya justru dapat banyak air itu artinya menunjukkan bakal banyak rezeki ke depannya.
Nah, setelah saya akses,
Ini ternyata CNN ini.
Elemennya adalah kayu.
Kayu kecil ya.
Dan ini di belakangnya ini ada kayu besar.
Ini ada kayu besar ya.
Berarti di belakang siapa pun yang menjadi penopang CNN ya, dia akan bagus.
Karena format tanggal lahirnya ini menunjukkan bahwa kayu besar itu dikurung oleh kayu kecil.
Salah satunya adalah CNN.
Jadi sesuatu yang dikurung, yang dikelilingi itu sesuatu yang berharga.
Kalau nggak berharga nggak dikelilingi orang.
Nah, jadi yang di kening itu berharga.
Berarti siapa pun yang menjadi penopang bagi CNN, dia itu adalah sebuah, apakah itu perusahaan atau apakah itu perorangan, apakah itu sebuah badan, dia pasti bagus.
Pasti bagus ya.
Nah, kalau dia bagus, dia menopang CNN, CNN juga tentu akan menjadi bagus ya.
Dan di sini diketahui bahwa CNN di 2021 akan luar biasa.
Gak sabar nih.
Ini biasa-biasa, lewati dulu. 2021 bagus banget.
Akan ada berita yang baik ya.
Yang terjadi pada CNN.
Kalau ngobrol dengan Master kayaknya pengen sampai sore gitu ya.
Banyak yang dicurhatin.
Ya. Tapi saya penasaran nih Mas dengan kalender di
Nah, kalender ini apa Master ini?
Jadi kalender kebiasaan orang Chinese ya, itu biasanya setiap pergantian tahun itu mereka.
Bacanya baca Tongsu.
Feng Shui itu buku pinter sebetulnya.
Di dalam buku pinter itu diuraikan, oh tanggal ini hari baik atau hari kurang bagus.
Dan itu isinya adalah huruf-huruf huruf semua.
Kita di Indonesia itu susah-susah lah membaca huruf-huruf.
Apalagi huruf yang karakter Mandarin.
Disuruh baca bahasa Indonesia aja hurufnya malas, apalagi Mandarin.
Oh, itu seperti
Nah, itulah sebabnya saya menerjemahkan huruf-huruf itu menjadi kode-kode seperti ada pesawatnya.
Kalau pesawat itu apa?
Jadi kalau pesawat tuh bawa kita traveling ya.
Jadi ada hari yang mewakili travelingnya bagus.
Traveling itu artinya tuh kalau misalnya orang yang kerjanya memang terbang sana sini tiap hari.
Itu nggak perlu dilihat.
Itu dilihat.
Yang perlu dilihat itu adalah orang yang melakukan traveling misalnya setahun sekali ke tempat yang jauh.
Selama 10 hari misalnya.
Nah, itu perlu cari hari yang bagus begitu.
Bahkan ada salah satunya nih hati nih menikah.
Hapiru Mika.
Itu yang penting juga.
Jadi tahun mana yang bagus, hari apa yang bagus, itu bisa dilihat di kalendernya.
wah lebih simpel
Jadi apa yang tertera di Tongsu di buku pintar itu dipindahkan ke kalender dalam bentuk gambar.
Jadi itu yang disebut kalendernya kalender Tongsu.
Dan isinya itu juga macam-macam ya.
Di belakangnya juga ada uraian-uraian.
Jadi setiap tahun baru pergantian tahunnya jatuhnya di tanggal berapa?
Di sini ada arah mana yang bagus, ada lengkap.
Pertama Ya, kalender ada.
Kita menunggu aplikasi.
Kayaknya nggak bakal habis kalau cuma berapa menit kita ngobrol soal ini gitu.
Sayangnya memang waktu kita sangat terbatas sekali, Master.
Perlu alokasi waktu ya.
Terima kasih kita sudah berbagi.
Yang jelas terima kasih sudah hadir di sini.
Memberikan pemahaman kepada kita tentang.
Keberuntungan dan sebagainya.
Tapi yang pasti adalah bagaimana itu kita jadikan sebagai motivasi diri.
Dan tidak lupa kita ucapkan kepada pemirsa CNN Indonesia di mana aja berada.
Semoga di tahun yang baru, tahun tikus ini memiliki harta yang berlimpah.
Dan apa yang akan dilakukan akan lancar selalu.
Terima kasih banyak.